Sementara itu, truk tangki Pertamina yang sedang menurunkan bahan bakar di stasiun pengisian bahan bakar umum atau SPBU di Jalan MT Haryono, Tebet, Jakarta Selatan Selasa siang terbakar.
Belum diketahui penyebab pasti terjadinya kebakaran, namun api muncul setelah bunyi ledakan pada mobil tersebut.
Peristiwa kebakaran ini terekam dalam video amatir yang direkam oleh warga. Diduga api berasal dari bagian bawah mobil tangki hingga akhirnya api membesar.
Beruntung api bisa dipadamkan oleh petugas SPBU dengan menggunakan alat pemadam api ringan.
Belum diketahui penyebab pasti terjadinya kebakaran, namun api muncul setelah bunyi ledakan pada mobil tersebut.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini, namun peristiwa ini sempat membuat arus lalu lintas di Jalan MT Haryono mengarah ke Cawang mengalami kemacetan.
11 lebih 30 menit terjadi sebuah ledakan dari mobil tangki Pertamina. Itu mengeluarkan sedikit percikan api.
Lalu disusul dengan apa?
Sementara itu, Polres Metro Jakarta Selatan langsung menyelidiki kebakaran truk tangki Pertamina di SPBU Jalan MT Haryono, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Api diduga berasal dari korsleting pada panel pompa pengisian BBM sebelum dipindahkan dari truk tangki ke tempat penampungan SPBU.
Aliran listrik yang sempat terputus memicu terjadinya percikan api ketika listrik kembali menyala.
Percikan akibat korsleting pada panel pompa pengisian BBM itu akhirnya
Besar. Supir truk tangki mengalami syok akibat ledakan yang terjadi pada panel pompa pengisian SPBU.
Penyelidikan sementara bahwa kejadian itu adalah bilan datang, tapi karena SPBU-nya mati lampu, sehingga baru setelah nyala lampu jam 11.30.
Ternyata di alat pengisian, di pompa alat pengisian terjadi percikan sehingga terjadi kebakaran.